Nah, pemirsa, jadi bicara tentang kopi ya, Indonesia ini kan sebagai negara penghasil kopi yang juga cukup besar di dunia. Kita nomor 3 di dunia ya dalam hal penghasil kopi.
Tapi banyak orang yang masih belum memahami secara baik bagaimana caranya menyeduh kopi. Seperti misalnya kalau mau buat kopi tubruk misalnya nih.
Nah, saya juga berarti harus mengaku dosa nih. Setiap hari saya minum kopi, tapi sebenarnya ngerti nggak ngerti sama yang namanya menyeduh kopi.
Kita saksikan di One Minute Tips berikut ini.
Jadi menyambut Hari Kopi Internasional, hari ini kita akan berikan tips menyeduh kopi untuk mendapatkan rasa terbaiknya.
Karena biasanya yang paling sering jadi PR kalau bikin kopi tubruk itu kan ampasnya itu suka masih kebawa ke atas dan ganggu saat kita sedang menyeruput kopi.
Buat pria ataupun juga buat wanita seperti itu juga masalahnya, ya kan?
Langsung saja nih ya kita praktekkan bagaimana sih caranya.
Ada caranya pemirsa untuk menyeduh kopi tubruk ya, supaya ampasnya sesedikit mungkin naik ke atas.
Yang pertama, setelah kopinya kita grinding, jadi sudah dihaluskan.
Nah, kalau untuk kopi tubruk, kopinya sehalus mungkin.
Biasanya kalau di mesin grinder itu ukuran 1 ya.
Sudah ada ukurannya biasa kalau di.
Tapi untuk menyeduh kopi hitam itu ada berbagai macam cara.
Kopi tubruk, bisa menggunakan filter ya, pakai V60 misalnya atau pakai sifon, itu bisa aja.
Ini kopinya dari Papua nih, ini Peaberry Papua.
Rasanya winey, semacam kayak ada anggur-anggurnya gitu.
Iya. Ini kopi Indonesia tuh luar biasa nih.
Ini air panas ya, kalau bisa suhunya di kurang lebih sekitar 90 derajat.
Kalau mau lebih perfect lagi, saya biasa menggunakan termometer.
Jadi saat lagi merebus airnya itu pakai termometer.
Sampai 90 derajat, baru saya lepasin, kemudian airnya digunakan.
Oke, karena memang kopi juga sebenarnya jangan terlalu panas banget airnya.
Karena bisa membakar si kopi itu sendiri ya.
Jadi 90 derajat itu air yang pas untuk membuat kopinya tercampur dengan sempurna. 90 derajat ya, itu idealnya.
Nah, ini segini dulu nih.
Nah, ini biarkan kremanya.
Crema itu semacam apa ya?
Menteganya kopi, proteinnya kopi itu keluar.
Ini warnanya jadi kuning nih, lihat.
Oh, itu yang namanya crema itu tadi.
Krema, ini yang bikin kopi hitam jadi gurih.
Kalau dikasih air terlalu banyak ini kremanya nggak akan keluar.
Semacam mirip seperti lapisan foam.
Nah, ini kalau di suhu 90 derajat, airnya kuningnya lebih keluar lagi nih.
Kalau misalnya kopinya di roasted medium, warnanya akan kuning.
kalau di roasted dark warnanya akan kuning

Dark, warnanya akan.
Coklat.
Tapi ini mentega. Jadi segini dulu.
Ya. Terus kita kocek-kocek kurang lebih sekitar 30.
jadi kalau ngecek patri naik juga kaya gini
Kalau ngocek itu kayak gini nih.
Kalau kita mau ampasnya ke bawah, maka ngocoknya ke arah sini.
Searah jarum jam ya. Jadi jangan gini. Oke. Apa tuh pengaruhnya ternyata? Kalau kita putar atau
Steeringnya berlawanan dengan jarum jam, maka ampasnya akan naik. Ini kan aturan fisika ini. Oke.
Jadi kalau kita ngaturnya apa steeringnya kayak gini, ampasnya naik ke atas. Kalau kita steeringnya
Gini, ampasnya turun ke bawah. Gitu. Gini ya. Nah, tuh ini ya. Oke, ini udah kurang lebih ini ya. 30 detikan, warnanya sudah mulai.
Kuning, baru kita kasih air lagi. Ini airnya memang masih kurang panas ya, tapi kalau udah panas ini enak.
Banget. Coba. Boleh minta tisu sebentar?
Tisu. Ini ya buat tes. Ya, nih ya. Tuh.
Ampasnya dikit banget ya. Oke, saya

Lihat tuh, ampasnya jadi sedikit sekali karena sudah.
Bawah. Gitu, iya. Itu caranya. Dan itu Cobain ya. Deh. Cobain deh. Ini harusnya.
Sedikit rasa-rasa anggur gitu.
Ya, nggak usah pakai gula juga.
Kopi Indonesia tuh Luar biasa. Udah enak.
Sudah berasa dan benar ada rasa-rasa.
Silahkan dicicipin terus, kita harus jeda.
Di Good Morning ya. Pemirsa boleh langsung coba ya.
tapi jangan kemana mana dulu good morning akan kembali dengan
Informasi yang lain.